Tidak!
Tidak mungkin.
Aduh, Haikal.
Aduh, Haikal, Haikal ada aja ya.
Indra, Lukman, pokoknya kita harus bikin sepeda hias kita paling keren, paling bagus, paling segala-galanya lah.
Biar kita sepeda hias kita tuh bisa juara satu. Jangan sampai sepeda hias kita kalah daripada Haikal.
Terus caranya gimana?
Gimana kalau sepeda hias kita dijadiin kayak robot?
Oh, kalau robot, ah mending gak usah deh Sobri. Mending kapal laut aja. Kapal laut kan lebih bagus tuh.
Waduh, kapal laut.
Bagusan juga robot lebih canggih, lebih keren.
Ya, bagusan juga kapal laut, Sobri.
Bagusan juga robot.
Laut. Robot.
Stop, stop, stop. Sobri, Indra, kalau kamu maunya robot, kalau kamu maunya kapal laut, ya udah.
Kalau kayak gitu mending digabung aja.
Jadi robot kapal laut.
Ah, iya tuh, robot kapal laut itu mana sungguh.
Hah, ini bentuknya kayak gini nih. Wing, wing, wing, wing, wing.
Weh, kan keren.
Jadi nggak jelas kalau digabung.
Au, Lukman, emang bisa apa yang namanya robot kapal laut? Baru tahu aku.
Ya tentu aja nggak bisa.
Gimana kalau kita lihat hasil punya Haikal aja dulu?
Siapa tahu kita dapat inspirasi.
Ide yang bagus itu.
Nah, ini dia.
Kalian ini kan hasilnya.
Siapa dulu yang bantuin?
Sepedanya Haikal, sob.
Gak usah kencang-kencang ngomongnya.
Sepeda Haikal butut kayak begitu.
Kita bisa membuat sepeda lebih bagus daripada Haikal.
Teman-teman, sungguh gampang.
Tapi ntar dulu, si Sobri sama si Indra kalau yang buat.
Itu tuh bisa hancur.
Lebur tahu nggak?
Mending Lukman aja yang buat.
Ya sama aja.
Kalau kita ketahuan gimana?
Yaudah kita pergi aja.
Kita boleh ini gak?
Nitipin sepedanya dulu, Pak Srikiti.
Jagain sepeda?
Saya mau ada panggilan alam nih, Pak Srikiti.
Ya udah, tapi jangan lama-lama nih, ingat.
Siap, Pasur Giti.
Sepedanya.
Om mau ke kamar mandi dulu.
Oh, ada aja udah kita gantung, kita suruh jagain.
Ini perut ngapa jadi belebek begini ya?
Kita ke toilet dulu dah.
Tinggal sebentar aman kali main sepeda ya.
Kamu dicariin sama ibu ke mana mana gak ada.
Taunya di sini.
Bu, Valdi mau sepeda yang kayak gitu, Bu.
Kalau sepeda kayak gitu.
Kita pulang aja yuk.
Ada topi di atas balai.
Ada topi di atas genteng.
Ada topi di atas genteng.
Kayaknya ada suara positif.
Aku.
Udah pasti di hatimu loh.
Lihat ke atas dong.
Kayak kalong aja.
Mpok mau minta tolong mau nggak?
Mau nolongin mpok kagak?
Mpok turun dah.
Jadi begini, Ayang Bulbul.
Ayang Bulbul mau nggak kita berdua main drama?
Bagaimana kalau drama India?
Abang Bulbul. Bul bul bul. Sini dong.
Minta bunga.
Tidak! Tidak! Tidak mungkin! Tidak.
Apa sih, Pak De?
Tidak mungkin kalian berdua main drama.
Kalau orang bilang kagak itu harus ada alasannya, alasannya yang konkret.
Pakde tidak setuju kalau positif main drama.
Ini ada apa sih Pak De, Sergei, Mpok? Kok ribut-ribut?
Ya, Ustazah Nurul, tadi Positi mau ke India.
Tapi tak boleh sama Pakde.
Saya juga mencoba untuk materai.
Tuh ya, melerai.
Bukannya Empo mau ke India, tapi Empo ngajak Ayang Bulbul main drama kayak Butet.
Dramanya drama India.
Eh, ngapa tahu ono Pakde ngelarang kagak boleh.
Soal itu dramanya.
Untuk acara Isra Mi'raj.
Dan dramanya itu khusus untuk santriwan dan juga santriwati.
Jadi emang mereka nggak main kan?
Ustazah, lalu tolongin saya.
Ustazah kasih kesempatan saya tampil berdua ayang bulbul tayang.
Kamu taruh sepedanya di mana?
Kok nggak naruh sepedanya?
Tadi kan disimpan sini.
Tadi kan Oe habis cuci tangan.
Oh, juga nggak tahu.
Ngapain Oe bohong?
Yang bener, Sun.
Iya bener kak.
Pasrikiti nggak mungkin kali.
Mungkin Pak Srikiti bawa sepedanya ke posnya.
Terus gimana dong?
Udah deh, kita cari aja.
Kayaknya lagi nyari sesuatu gitu.
Cemberut gitu mukanya. Tahu.
Sobri, jadi kamu yang ngumpetin sepeda aku?
Sepeda kamu hilang ya?
Kasian deh.
Kasihan deh lo.
Eh, sepeda jelek butut gitu.
Siapa yang mau nyuri?
Eh, malahan barang kita selalu dicuri sama Trio Bemo.
Karena barang kita itu bagus-bagus.
Berarti dia itu sirik.
Siapa juga Tanda.
tanda tak mampu
Terus kalau kita ngumpetin barang kalian Mas Bola gitu.
Masalah buat lo.
Apa masalahnya coba?
Udah Sobri, aku nggak bercanda, mana sepeda gua?
Sekarang di mana?
ada kondisi apa